Palang Merah Indonesia mengaku stok darah semakin menipis.
Akibat kekhawatiran masyarakat terkait wabah COVID-19.
Ketua PMI Yusuf Kala telah bersurat kepada pihak TNI dan kepolisian.
Agar dapat bantuan stok darah dari donor anggota.
Tentara dan polisi turut serta dalam untuk menutupi ini.
Tapi memang kondisinya saat ini sedang kurang atau gimana? Kurang.